Pasca kejayaan bisnis udang windu atau Penaeus monodon pada periode 1986 sampai 1996, usaha tambak udang di Brebes seakan tenggelam.
Tapi pada awal 2000, petambak mulai dikenalkan dengan budidaya udang vaname.
Budidaya udang windu maupun vaname sama-sama memiliki tingkat kerumitan tinggi.
Ini jauh berbeda dengan budidaya ikan bandeng atau lainnya.
Di mana para petambak hanya menabur benih, memberi pakan, dan tinggal menunggu panen.
Sekali saja salah mengelola, maka resiko kematian udang akan tinggi.
Kerumitan inilah yang membuat sebagian petambak di Brebes enggan menekuni budidaya udang vaname.
Akan tetapi, jika semua dijalani secara benar dan teliti, maka hasil yang diperoleh memang sangatlah menggiurkan.
Seperti diungkapkan Fauzan Rashid.
Petani tambak udang vaname di Desa Sawojajar, Kecamatan Wanasari, Brebes.
Menjelang penghujung tahun 2020, ia mengaku bersyukur bisa menikmati panen yang berlimpah.
Untuk saat ini di Indonesia alhamdulillah harga mulai naik terkait dengan pandemi ini.
Yang mungkin pas dulu angka 30 itu udang ukuran 30 itu sempat menyentuh angka 95.000.
Nah, pas Maret itu awal-awal ada pandemi corona.
Corona itu harga turun sampai 75.000.
Tapi alhamdulillah perlahan sampai bulan ini harga terus menaik, mengikuti angka dolar juga sih.
Potensi tambak udang vaname di Kota Bawang sangatlah besar.
Luas tambak payau yang ada mencapai 12.844 hektare.
Dari 12.844 hektare ini yang digunakan untuk budidaya udang vaname secara intensif.
Sementara sisanya adalah tambak ikan dan masih tradisional.
Ini kendala permodalan, Pak. Oh, gitu. Karena kebanyakan ini di sini banyak.
Ya masih tradisional. Oh. Kalau intensif ini butuh modal banyak.
Sehingga para petani di sini kendalanya modal.
Harga jual udang cenderung stabil sehingga lebih menjanjikan.
Saat awal pandemi, harga jual udang sempat anjlok.
Harga untuk ukuran size 30 yang semula Rp99.000 per kilo anjlok.
Hingga menjadi Rp70.000-Rp80.000 per kilogram.
Namun sekarang harga jual kembali stabil di angka Rp87.000 per kilo.
Selama ini udang vaname ini dijual oleh pengepul untuk dipasarkan ke pasar luar negeri.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.